Tempat parkir kendaraan di depan toko Jalan Tengku Umar Barat, Kota Denpasar ini
Sehari-harinya ramai dengan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4. Untuk mengatur kendaraan.
Juru parkir atau jukir disiagakan di lokasi parkir ini. Ada yang berbeda diberlakukan
Jukir saat hendak menarik biaya parkir kendaraan saat keluar dari tempat parkir.
Ya, jukir di tempat ini dibekali dengan alat untuk melakukan pembayaran secara cashless.
Alat ini bisa menerima pembayaran tidak saja dengan e-money atau QRIS,
Melainkan juga pembayaran melalui beberapa aplikasi penyedia uang elektronik.
Jukir yang bertugas dengan alat ini mengatakan pembayaran cashless ini cukup mudah.
Apalagi tidak harus menyediakan uang kembalian.
Menurut saya sih gampang, lebih simpel.
Jadinya kalau mau scan tuh ya nggak perlu ribet pakai karcis atau gimana gitu.
Kalau misalnya tidak.
Tidak bawa uang cash.
Ya pakai ini aja, pakai QRIS sama e-money, itu aja sih.
Biar nanti ditanya, oh uang nggak ada uang kecil, nggak ada uang kecil mas.
Oh, pakai QRIS saja atau nggak pakai e-money aja gitu.
Cara penggunaan alat financial technology ini cukup mudah dan cepat.
Jukir pertama-tama melakukan foto pada nomor kendaraan.
Kemudian alat akan mengeluarkan scan QR code yang akan di-scan oleh pemilik kendaraan.
Selanjutnya, nominal pembayaran akan muncul sesuai waktu dan jenis.
Tinggal klik OK atau bayar dengan aplikasi.
Pak, kenapa Pak pakai tadi pembayaran pakai QRIS tadi Pak, e-wallet, e-parking tadi Pak?
Lebih praktis, yang penting di QRIS-nya masih ada duit.
Jadinya tidak perlu mengeluarkan recehan. Itu aja.
Lebih praktis, apalagi selain lebih praktis, apalagi?
Pokoknya lebih gampang lah kita gininya.

Tak pakai mengeluarkan duit lagi dari saku.
Dirut PD Parkir Kota Denpasar, Nyoman Putrawan menerangkan,
Penerapan parkir berbasis teknologi telah diterapkan di berbagai lokasi.
Dengan sistem yang berbeda-beda. Mulai dari e-parking dengan
Manless atau palang pintu otomatis, gate jaga, hingga dengan alat khusus.
Yang memberikan opsi kepada masyarakat untuk pembayaran parkir.
Nah, tentu selanjutnya perkembangan-perkembangan dari pihak
Perbankan juga sudah menawarkan ke kita untuk kerjasama QRIS ya, sehingga.
Jukir kita di dalam melaksanakan tugas ya dibekali dengan kode QR.
Nah, tentu itu bagus juga. Nah, ini kembali kami minta kepada masyarakat.
Kalau itu kami lakukan, tolong bantu jukir kita juga ya, kalau memang QRIS ya QRIS.
Kecuali memang tidak punya sama sekali, ya kami juga akan menyiapkan sistem.

Saat ini ingin merencanakan adanya gate parkir kecil untuk sepeda motor di tepi jalan.
Saya pikir ini lebih efektif ya. Pertama, kami bisa urai SDM kami kepada pelayanan yang lebih maksimal.
Karena cukup bagi kita jaga pintu masuk dan jaga pintu keluar.
Lahan parkir di Kota Denpasar saat ini terbagi beberapa jenis.
tiga ratus delapan puluh tim ini berada di kota denpasar dan ada beberapa jenis
Berupa parkir tepi jalan umum atau badan jalan.
Dan sekitar 280 titik berada di pelataran toko hingga gedung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.